Ini kejadian terulang lagi nih. Aing jadi bingung. Dua kali kejadian.
Aing selalu gagal merobohkan budak awewe ieu. Kunaon?
Anak itu hebat sekali.
Mungkin karena dia anak dari Resi Guru, Gusti Ratu.
Sepertinya pertolonganku tidak berarti apa-apa.
Bagaimana dengan keadaan Rai Rasanta?
Raden, tenaga dalam yang Syekh Guru salurkan tidak berarti apa-apa.
Luka dalam Nimas Rara Santang sangat parah sekali, Raden.
Syekh Guru, aku mohon sembuhkanlah raiku.
Syekh Guru akan mencoba lagi.
Baik, Syekh Guru.
Astagfirullahaladzim, Syekh Guru.
Rai, aku mohon bertahanlah, Rai.
Putriku. Apa yang terjadi?
Rai, siapa yang telah melukai Yunda Rara Santang? Rai Rara Santang terkena sabetan. Sabit kembarnya Yudhakara.
Yudhakara. Dia harus bertanggung jawab atas semua ini. Kau benar, Rai. Dia harus bertanggung
Jawab atas semua ini.
Rai, lihatlah mataku. Apakah kau telah bisa melihat?
Alhamdulillahirabbil alamin. Aku sangat senang mendengarnya, Rai. Tetapi musibah tidak pernah berhenti menimpa keluarga kita, Rai. Dan sekarang yang menjadi korban adalah Rai Rara Santang.
Benar, Raka. Kita harus menjalani semua ini dengan kesabaran. Sekarang kita harus memikirkan.
Bagaimana cara menyembuhkan Yunda Rara Santang?
Bagaimana Syekh Guru? Aku mohon, sembuhkanlah Yunda Rara Santang.
Raden, Syekh Guru sudah berusaha.
Biar aku saja.
Yang menyalurkan tenaga dalamnya.
Semoga Ayahanda bisa.
Ayahanda sedang berusaha menyelamatkan.
Ada apa ya Anda?
Tenaga dalam ayahanda sudah habis.
Karena pertarungan tadi.
Aku sudah menotok.
Saluran tenaga dalam ayahanda.
Karena aku sama sekali tidak ingin.
Sesuatu terjadi kepada ayahanda.
Terima kasih, putraku.
Semoga saja nyawa Rara Santang tidak tertolong.
Musuhku berkurang satu.
Benar sekali, putraku.
Semoga saja dia tewas.
Jadi kita tinggal memikirkan.
Menyingkirkan Walang Sungsang.
Yunda Ambedkasi.
Serta Kian Santang.
Kenapa tidak roboh?
Thank you.
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
Aku
Edan.
Sia. Ini.
Kejadian.
Ulang lagi nih. Aing.
Jadi bingung.
Dua.
kau tidak bisa menang
Kejadian, aing selalu.
Gagal.
Merobohkan budak.
Awewe ieu.
Naon ieu? Kela. Ah.
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
Kau.
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
kau tidak bisa menang
Budak.
Budak aing.
Aku tidak boleh.
Aku tidak boleh lemah.
Kalau aku tidak.
Berarti aing.
Apa yang harus kita lakukan?
Hamba akan mencoba lagi.
Nimas Rara Santang harus segera ditolong.
Dia tidak bakal bisa tertolong.
Sampai esok petang.
Semoga Engkau memberikan.
Kesembuhan kepada Nyimas.
Santang ya Allah. Amin.
Ada seorang tabib.
Bisa mengobati segala macam penyakit.
Nyi Arumdalu.
Aku akan ke sana.
Sebaiknya Raden jangan.
Karena Raden sedang terluka.
Bagaimana jika aku yang pergi ke sana?
Membawa Rai Rara Santang.
Raden, sebaiknya Raden bertahan di sini.
Untuk menjaga ayahandamu.
Sementara Syekh Guru.
Membawa Nimas Rara Santang.
Aku setuju padamu.
Aku titipkan putriku Rara Santang padamu.